Selanjutnya, meski 10 warga negara Indonesia yang menjadi sandera telah dibebaskan.
Pemerintah belum bisa bernafas lega.
Karena masih ada 4 WNI lain yang ditawan kelompok Abu Sayyaf.
Minggu 1 Mei, kepolisian Filipina mengkonfirmasi.
Warga negara Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf telah dibebaskan.
Ke-10 sandera itu dibawa sekelompok orang tak dikenal.
Yang kemudian menyerahkan mereka di depan rumah Gubernur Sulu, Abdusakur Tototan.
Pemerintah Indonesia menyatakan.
Pembebasan itu hasil negosiasi antara kelompok Abu Sayyaf dan pihak TNI.
Namun, tugas pemerintah masih belum selesai.
Masih ada 4 warga negara Indonesia lain yang disandera kelompok Abu Sayyaf.
Mereka adalah awak kapal tunda TB Henry dan kapal tongkang Christie.
Yang dibajak kelompok militan tersebut pada 15 April lalu.
Berdasarkan keterangan salah satu
Awak kapal yang dibebaskan, mereka tidak pernah bertemu dengan 4 warga negara Indonesia.
Yang masih ditawan kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Kalau yang empat kita nggak tahu lokasi mereka karena.
Kalau beda pulau mungkin bisa, satu pulau juga mungkin bisa.
Cuma mungkin lain grup.
Itu dibawanya berpindah-pindah betul ya Pak?
Kalau berpindah-pindah ya, kalau berpindah-pindah itu demi keamanan kami juga.
Karena setiap ada operasi militer, mereka selalu menghindar, tidak melakukan perlawanan.
Pemerintah masih terus mengupayakan pembebasan keempat ABK yang lain.
Namun, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan
Pemerintah tidak akan membayar tebusan yang diminta pihak Abu Sayyaf.
Saat ini kita masih terus bekerja keras untuk pembebasan 4 ABK WNI lainnya.
Pemerintah sekali lagi akan memanfaatkan semua opsi yang terbuka.
Untuk dapat membebaskan keempat warga.
Negara Indonesia tersebut. Pemerintah tidak akan membayar tebusan kepada penyandera.
Lokasi keempat warga negara Indonesia tersebut terpantau dari waktu ke waktu.
Penyerangan terhadap kapal tugboat Henry terjadi pada 15 April lalu di perairan perbatasan Malaysia, Filipina.
Dari 10 ABK yang berada di atas kapal, 5 orang selamat dan 4 lainnya masih
Disandera pihak perompak bersenjata.